Warga dan pengguna jalan tol Kembangan Jakarta Barat.

Kilometer 7. Jasad korban ditemukan dalam kondisi
Kondisi membusuk, tertelungkup di dalam selokan berisi air dan sampah. Kepolisian Polsek Kembangan bersama tim identifikasi Polres Metro Jakarta Barat yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan pemeriksaan pada tubuh korban. Dari kartu identitas yang ditemukan, diketahui korban.
Bernama Ferry Sarifudin, 65 tahun, warga Kampung Pondok Benda Jati Asih, Bekasi, Jawa Barat. Selain itu, polisi
Juga mendapati sepucuk surat yang belum diketahui jelas apa isi tulisannya lantaran sudah pudar, basah terendam air. Apabila menemukan ada anggota keluarga yang hilang sekitar 4 hari atau 5 hari yang lalu, silakan menghubungi kami di Polsek Kembangan, Jakarta Barat. Karena posisi ditemukan di dekat tol, juga kondisi sudah membusuk dan juga sudah tinggal ada yang sebagian tinggal tulang.
Guna kepentingan otopsi, jasad korban segera dibawa polisi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kasus penemuan mayat ini ditangani Polsek Kembangan, Jakarta Barat.
Rizal Tan, Jakarta.